Hari pertama operasional Trans Jabodetabek di Bekasi belum mendapat respon yang baik dari warga ini.
Diduga terjadi karena kurangnya persiapan dan sosialisasi.
Loket penjualan tiket tidak berfungsi sebagaimana mestinya.
Operasionalisasi bus Trans Jabodetabek dari Bekasi menuju beberapa titik di Jakarta.
Hari pertama ini kurang diminati masyarakat Bekasi.
Hal ini terlihat dari sepinya penumpang bus.
Kurangnya sosialisasi tentang rute baru diduga menjadi penyebab sepinya penumpang.
Pada hari pertama ini, loket penjualan tiket pun belum dipersiapkan dengan baik.
Warga yang terbiasa menggunakan angkutan perbatasan terintegrasi busway berharap bus Trans Jabodetabek akan memberi pelayanan yang lebih baik.
Kita udah siap, tinggal sterilisasi jalur untuk koordinasi dengan PT-PT Sinarmas dan bus-bus terkait aja.
Jadi untuk hari ini sementara kita beroperasi di Taman Bulak Kapal.
Jadi untuk besok semoga aja udah bisa masuk ke halte yang baru.